Sebuah video perkelahian antar siswa menggemparkan Cirebon, Jawa Barat.
Dalam video berdurasi 4 menit 15 detik itu menampilkan perkelahian dua pelajar.
Dan disaksikan oleh siswa lainnya di sebuah pekarangan.
Polisi sudah menetapkan satu orang tersangka yang terlibat dalam perkelahian tersebut.
Video berdurasi 4 menit 15 detik ini menampilkan perkelahian antar siswa.
Yang disaksikan oleh sejumlah siswa lain.
Dalam video tersebut, perkelahian nampak dilakukan di sebuah pekarangan.
Namun belum diketahui dengan jelas lokasi tersebut.
Dalam video ini terlihat ada sejumlah siswa lainnya yang hanya menyaksikan.
Kedua siswa tersebut berkelahi.
Salah satu dari siswa yang berkelahi tersebut mengenakan seragam.
Sebuah sekolah ternama di Kota Cirebon.
Namun saat dikonfirmasi ke pihak sekolah, pihak sekolah mengaku.
Baju yang dikenakan tersebut merupakan seragam yang biasa dikenakan SMK Nasional.
Setelah dilakukan pengamatan oleh pihak sekolah,
Mereka mengaku tidak mengenali wajah dari pelajar.
Tersebut. Satu yang melakukan aksi itu adalah seragam sekolah saya.
Kemudian kita cross check dengan kaprodinya.
Dengan bakal siswanya juga samar wajahnya.
Dan mulai hari Senin kemarin sampai hari ini masih kita cari.
Betul tidak yang melakukan aksi kayak gladiator begitu siswa?
Saya belum bisa memastikan.
Polisi sudah menetapkan satu orang tersangka yang terlibat.
Dalam perkelahian tersebut.
Pihak kepolisian pun masih mendalami siapa yang mengambil video dan memviralkannya.
Nanti kita akan berkoordinasi dengan pihak Bapas.
Kemudian juga dengan pihak kejaksaan untuk menentukan apakah ini bisa ditindaklanjuti.
Motifnya kalau kita lihat sementara ini itu murni karena kenakalan remaja ya.
Jadi mereka itu semacam kayak ingin apa sih?
Namanya tahu mana yang lebih kuat antara masing-masing sekolah gitu lah.
Selanjutnya pihak kepolisian akan berkoordinasi dengan pihak Balai Pemasyarakatan dan Kejaksaan.
Untuk menindaklanjuti proses hukum tersangka lantaran masih di bawah umur.